2 hari setelah PSBB kedua DKI Jakarta, penyekatan lalu lintas yang dilakukan Ditlantas Polda Metro Jaya di kawasan Tol Jakarta Merak.
Pos Bitung ini masih berlangsung. Ratusan kendaraan masih terpantau melewati areal penyekatan.
Penyekatan yang dilakukan arah pintu keluar tol Bitung atau di kilometer 26 ini masih dilakukan.
Antrian panjang kendaraan pun masih nampak terjadi di kawasan ini sejak pagi.
Penyekatan ini dilakukan dan diawasi oleh 75 personel gabungan TNI Polri dan Dinas Perhubungan.
Pihak kepolisian pun menyatakan sejumlah kendaraan ini harus memutar balik karena didapati kendaraan ini hendak mudik keluar Pulau Jawa.